Ya, seperti yang tadi sudah kita informasikan juga ya, berbagai cara tentu dilakukan untuk bisa memberikan ucapan selamat utamanya kepada Bapak Joko Widodo, misalkan saja lewat media sosial.
Ya, dari mulai menuliskan pesan singkat di akun pribadi para netizen, hingga mengirimkan tumpeng spesial dari seberang istana.
Pagi ini saya merasa gembira sekali. Alhamdulillah, tadi pagi telah lahir lagi dua anak kambing.
Inilah vlog Presiden Jokowi yang diunduh Maret lalu. Cerita kelahiran dua anak kambingnya di lingkungan istana sempat menyedot perhatian publik, khususnya kalangan netizen tanah air.
saya baru saja berada di istana saya berada di istana saya berada di istana
Membagi Kartu Indonesia Sehat, Kartu Indonesia Pintar di Provinsi Maluku.
Belum lagi vlog Jokowi yang lain dan ikut meramaikan dunia maya belakangan ini.
Jokowi tahu betul kekuatan media dalam penyampaian pesan yang ia miliki.
Tak heran, Presiden RI yang hari ini berulang tahun juga menjadi bintangnya para peselancar dunia maya.
Berbagai ucapan dituliskan oleh para
Pemilik akun Twitter, Facebook, dan juga pengguna media sosial lainnya.
Mulai dari kalangan artis seperti Cinta Laura hingga nama-nama lain yang ikut meramaikan lini masa Twitter pagi ini.
Bahkan pada Rabu dini hari tadi, sejumlah warga dan relawan sengaja mengirimkan tumpeng spesial dari seberang istana untuk Presiden.
Tertera ucapan selamat ulang tahun Pak Jokowi untuk NKRI.
Ya, sekali lagi ya, selamat ulang tahun Bapak Presiden Republik Indonesia, Pak Joko Widodo. Semoga selalu sehat dan juga diberikan kemudahan dalam menjalankan tugasnya.
Kalau mengutip kata Pak Jarod, semakin gesit begitu ya, semakin langsing.
Sudah makanya jangan sampai terlalu kurus. Tapi yang penting jamunya itu loh harus tetap dikonsumsi ya supaya kuat.
Nah, bicara tentang bagaimana ya seorang Joko Widodo dari awal sampai sekarang pada akhirnya ya mendapatkan puncak karirnya sebagai presiden.
Republik Indonesia. Bisa dibilang karir politik dari Presiden Joko Widodo ini tentu sudah banyak yang tahu.
Mulai dari 2004 misalnya bergabung bersama PDI Perjuangan, lalu menjadi wali kota Solo, kemudian menjadi gubernur DKI Jakarta, dan hingga sekarang menjadi presiden.
Ya, tapi rasanya sedikit yang tahu seperti apa sosok Jokowi muda ketika muda, serta apa sih hobinya di hari ulang tahun Sang Presiden Republik Indonesia hari ini.
Kami hadirkan ulasan momen-momen unik Jokowi sejak masa mudanya hingga saat ini.
Tampil metal, mengendarai motor trail saat menjajal tol Trans Papua, hingga aktif menggunakan media sosial seakan menjadi pembeda Presiden Jokowi dibanding Presiden-Presiden Republik Indonesia sebelumnya.
Jokowi seolah ingin menjadi pemimpin yang dekat dengan masyarakat tanpa sekat sedikit pun.
Bersosialisasi rupanya sudah menjadi ciri khas Joko Widodo bahkan sejak muda.
Saat mengenyam pendidikan di Fakultas Kehutanan Universitas Gadjah Mada, Jokowi aktif sebagai anggota Mapala.
Yang membuatnya menjadi sosok yang mampu bersosialisasi.
Foto ini memperlihatkan ketika pria kelahiran 21 Juni 56 tahun silam mendaki gunung tertinggi di Sumatera, Gunung Kerinci, tahun 1983 bersama teman-temannya.
Penampilan klinis pun rupanya sudah ia miliki sejak muda.
Ini terlihat dari setelan pakaian yang kerap Jokowi gunakan.
Hanya saja saat itu Jokowi muda khas dengan kumis tipis dan rambut gondrong yang ia miliki.
Ciri khas Jokowi ini pun bertahan hingga menikah dengan Iriana pada 24 Desember 19.
Jokowi dikaruniai tiga anak dari pernikahannya, Gibran Rakabuming Raka, Kahiyang Ayu, dan Kaesang Pangarep.
Sederet perjalanan hidup Jokowi mulai menjadi pengusaha mebel, wali kota Solo, gubernur DKI Jakarta.
Hingga menjadi Presiden Republik Indonesia.
Rupanya tak membuat Jokowi menghilangkan jati dirinya sebagai pecinta musik metal.
Ya, tingkat penerimaan publik yang tinggi, kepiawaiannya berpolitik, serta pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Membuat media internasional Bloomberg menobatkan Jokowi sebagai presiden terbaik se-Asia dan Australia 2000.
Selamat ulang tahun Presiden Jokowi.
Teruslah menginspirasi rakyat dan menjadi pemimpin yang amanah di negeri ini.
Lady Malino, Jakarta.